Peningkatan penambahan kasus positif COVID-19 terus terjadi.
Tingkat keterisian tempat tidur di sejumlah wilayah pun mulai penuh.
Di samping itu warga terlihat mulai abai akan protokol kesehatan.
Ditambah masuknya varian Delta ke Indonesia.
Lalu bagaimana langkah pemerintah untuk mengatasi dan menekan laju peningkatan?
Dan untuk membahasnya sudah bersama kami.
Menteri Kesehatan Republik Indonesia Budi Gunadi Sadikin.
Selamat sore Pak Budi, terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini, Pak.
Selamat sore teman-teman di CNN. Ya.
Pak, kalau kita bicara mengenai angka positivity yang semakin meningkat dalam beberapa hari terakhir ini.
Bahkan angkanya melebih 10.000 per hari.
Kalau kita mereview lagi, apakah penyebab utamanya memang karena faktor mudik?
Atau warga Indonesia sudah lalai, sudah lelah dalam menerapkan protokol kesehatan dalam keseharian mereka, Pak?
Penyebab utama dari penyebaran ini adalah kurang.
Disiplinnya kita menjalankan protokol kesehatan.
Di seluruh dunia itu juga yang terjadi.
Apa pun variannya, apa pun mutasinya, apa pun jenis virusnya.
Kalau kita menjalankan protokol kesehatan dengan disiplin.
Harusnya penularan tadi.
Iya, Pak, tapi kalau kita bicara mengenai angka pertumbuhan yang begitu bombastis.
Pasca mudik Lebaran, Pak.
Tadi sampai 10.000. Sebelumnya memang sejumlah epidemiolog.
Kemudian pemerintah juga sudah menduga hal ini.
Dengan menerapkan kebijakan untuk melarang mereka mudik, Pak, pada Lebaran kemarin.
Tapi sepertinya tetap kecolongan seperti ini, Pak.
Lalu apa yang bisa direview dengan kejadian ini, Pak?
Memang kita sudah mempersiapkan cukup lama.
Karena kita juga sudah menduga akan.
Memang cara yang baik untuk mencegah ini tidak terulang adalah untuk memastikan.
Kita sendiri, setiap rakyat itu paham.
Kalau ada libur jangka panjang.
Itu selalu terjadi mobilitas yang luar biasa.
Kemudian penularan yang masif itu terjadi.
Utuhnya pandemi ini adalah bagaimana kita bisa mengurangi laju penularan.
Jadi teman-teman ini nanti akan ada liburan sekolah nih.
Nanti ada liburan kita nih.
Tolong pastikan kita bergerak.
Tinggal di
Ya.
Kita akan bicara mengenai penambahan pasien COVID-19.
Tidak hanya bed okupansi yang meningkat.
Tapi juga sejumlah alat medis kekurangan.
Fasilitas, kemudian ada laporan dari Persatuan Rumah Sakit Indonesia.
Terkait dengan tabung oksigen di Jawa Tengah.
Ventilator, dan kondisi lainnya.
Langkah pemerintah, Pak.
Menjamin agar rumah sakit dan alat medis tersedia.
Dengan lonjakan pasien COVID-19 yang begitu banyak pada beberapa waktu ini, Pak?
Di awal sebelum Lebaran kita sudah mempersiapkan. Pada saat itu.
Yang masuk ke rumah sakit ada 23.000 pasien.
Kapasitas yang kita siapkan adalah 75 ribu tempat isolasi.
Sekarang dalam waktu satu bulan sejak Lebaran kemarin.
Sudah naik dari 23.000 ke 50.
Sudah naiknya cukup tinggi memang.
Dan juga sudah meningkatkan jumlah terisolasi 70 ke 80.
Dan
Jadi masih ada room 30 ribu lagi.
Ada di tempat.
Untuk informasi teman-teman.
Jumlah tempat tidur di seluruh Indonesia.
Ada 380 ribu tempat.
Kita sudah mengeluarkan.
Jakarta kan dikonversi menjadi tempat tidur isolasi.
Jadi 30% dari 399 ribu ada sekitar 130 ribu tempat tidur.
Yang bisa kita konversikan menjadi tempat untuk pasien COVID.
Dan dari sini 83.000 sudah disertifikasi.
lima puluh tiga sudah terima
Jadi kita ada roomnya masih ada.
Tinggal bagaimana mudah-mudahan kenaikan tidak akan menembus.
Mengenai banyak yang bicara mengenai oksigen.
Di semua di Indonesia oksigen.
Kecuali memang yang di Jawa Tengah.
Ada kenyataan yang tinggi.
Kita juga sudah berkomunikasi.
Supplier terbesar.
Waktu saya kerja di bank sebelumnya.
Itu adalah nasabah baiknya saya.
Jangan sampai ada buka atau distribusi yang tidak lancar.
Agar oksigen itu bisa pada baik.
Tapi sampai sekarang.
Kebutuhan oksigen seluruh provinsi masih cukup.
Ada sedikit lonjakan cukup tinggi yang anomali di Jawa Tengah.
Jadi sudah dipenuhi oleh teman.
Ini kalau terkait dengan
Berokupansi sudah mencari solusinya.
Kemudian juga fasilitas kesehatan juga.
Lalu yang terjadi berikutnya adalah mengenai tenaga kesehatan, Pak.
Sejumlah tempat seperti di Pati, di Jawa Barat,
Kemudian juga di Kudus.
Bahkan beberapa petugas kesehatan sudah kewalahan.
Bahkan banyak di antara mereka juga kembali terpapar COVID-19.
Adakah langkah berikutnya, Pak?
Untuk mendeploy ataupun untuk mendistribusi tenaga medis bantuan.
Untuk mengatasi hal ini.
Terutama di daerah-daerah yang menjadi epicentrum penyebaran COVID-19 saat ini, Pak.
Cukup. Ternyata.
Paling kita lihat harus di langsung.
Karena contoh di Kudus 300.
Orang yang sudah terkena.
Banyak kalau kita terkena.
Tapi juga saya perlu sampaikan di sini adalah.
Beruntung mereka semua.
Semuanya divaksinasi dua kali.
Sehingga hanya OTG saja.
Ataupun masuk rumah sakit, itunya.
Sehingga dengan demikian.
Insya Allah dalam waktu 2 minggu.
Harusnya mereka bisa balik kembali.
Nah, untuk mengisi kekosongan ini,
Langkah yang sudah kita lakukan adalah.
Kita bekerja sama dengan IDI.
Dan juga bekerja sama dengan PPNI.
Untuk menjaga kontinuitas dari supply.
Dan kita juga sudah bekerja sama dengan TNI dan Polri.
Untuk bisa mendeploy.
Ya, tenaga kesehatan dari TNI dan Polri.
Untuk mengganjal dahulu kekurangan tenaga kesehatan ini.
Sampai kemudian mereka sembuh.
Dan kemudian bisa bekerja kembali.
Tapi yang perlu saya tekankan.
Sebenarnya lonjakan ini terjadi.
Kita jangan merespon di sisi hilirnya saja.
Di sisi akibatnya.
Di sisi menyembuhkan orang sakitnya.
Kita juga harus merespon di sisi hulunya.
Di sisi sebabnya.
Di sisi menjaga agar orang sehat ini.
Nah, arahan Bapak Presiden untuk itu.
Harus meningkatkan kualitas implementasi.
Di lapangan untuk PPKM Mikro.
Dan juga untuk mempercepat vaksinasi.
Dengan dua solusi tadi.
Rekomendasi dari Bapak Presiden.
Terkait dengan PPKM Mikro.
Kemudian juga mempercepat vaksinasi, Pak.
Tapi sejumlah pakar juga meminta.
Bahwasanya pemerintah harus tegas.
Terkait dengan pengendalian.
Dalam tanda kutip ini lockdown.
Sehingga mobilitas warga itu.
Memang benar-benar diperketat.
Mengingat sebenarnya fase ini sudah.
Harusnya dilakukan sebelumnya, Pak.
di tahun dua ribu dua puluh
Apakah dengan PPKM secara mikro?
Sudah cukup, Pak.
Untuk mengatasi hal ini, Pak?
Sebenarnya nama PPKM Mikro.
Esensinya bukan di namanya.
Esensinya adalah bagaimana kita
Bagaimana kita mengurangi pergerakan.
Ada yang bilang PSBB.
Nah, yang sekarang ya sudah diperintahkan.
Oleh Bapak Presiden adalah.
Kita membatasi pergerakan.
Di daerah-daerah merah.
Itu kita batasi.
Kita memang menggunakan nama PPKM Mikro.
Tapi intinya kita melakukan.
Pembatasan pergerakan warga.
Secara signifikan supaya memang.
Laju penularannya kita bisa kendalikan.
Di luar itu.
Jadi bukan hanya membatasi pergerakan saja.
Itu bisa ditanya ke para epidemiolog.
Itu hanya gerakan program sementara.
Yang lebih penting lagi adalah.
Bagian juga dari PK Mikro.
Harus benar-benar ditingkatkan ya.
Jadi banyak yang menyampaikan.
Pak, testingnya kita udah.
1 per 1000 per minggu.
Itu adalah standar WHO.
15%, artinya penyebaran penyakit itu.
Lebih tinggi dari yang standar.
Harus dinaikkan, mungkin jadi 2 per 1000.
Atau 5 per 1000.
Beberapa kabupaten kota.
Itu testingnya harus dinaikkan.
Mungkin sampai 100 per 1000.
Jadi selain membatasi pergerakan.
Yang paling penting dan fundamental.
Arahan Bapak Presiden di implementasi lapangan di PPKM Mikro.
Adalah testing dan tracingnya.
Harus benar-benar dilakukan dengan cukup.
Dan juga dengan disiplin.
Pak Budi, kalau kita bicara mengenai mobilitas ini.
Merupakan salah satu hal bagian.
Dari untuk mengatasi adanya lonjakan kasus.
Tapi kalau kita melihat Jakarta, Pak.
Ibu kota menjadi salah satu kawasan.
Yang mengalami lonjakan tertinggi.
Dalam beberapa minggu terakhir.
Mobilitas warga, Bapak mungkin ketahui.
Banyak warga yang tidak hanya tinggal di Jakarta.
Tapi mungkin di Bogor, Tangerang, Bekasi.
Dan kawasan penyangga lain yang setiap.

bagaimana cara mobilitasnya berjalan dengan baik

Memang mobilitas mereka cukup tinggi perharinya.
Dan tadi saya juga membaca.
Masih banyak warga yang enggan.
Untuk menjalani testing yang random.
Dilakukan di KRL.
Pak, apakah memang ini cukup efektif Pak ke depannya Pak?
Arahan Bapak Presiden adalah memang.
Jakarta tidak bisa dilihat sebagai
Jakarta harus dilihat sebagai Jabodetabek.

Arahan itu sudah diberikan ke kami.
dan arahan itu sudah diberikan ke kami
Juga ke Panglima TNI dan Kapolri.
Kita akan melihat ini sebagai
Satu area.
Jabodetabek.
saat ksbnpb nanti konsentrasi ke protokol kesehatan
Nanti konsentrasi ke protokol kesehatan.
Fokus ke implementasi.

Terutama pembatasan pergerakan.
Dan juga testing tracingnya harus kita tingkatkan.

Testing masyarakat.
Tidak disiplin.
Ya, itu sebabnya kenapa kita menyadari juga.
Kita melibatkan TNI dan Polri.
kita melibatkan tni dan polri
Membuat masyarakat kita lebih disiplin.
Kalau dari sisi saya cerita.
Saya ingin ajak, saya himbau nih ke teman.

Tracing itu untuk mengetahui apakah kita kena atau tidak.
Itu bukan hanya melindungi kita.

Mencegah penularan ke orang lain.
Ke anak kita, ke saudara kita.
Kalau kita tidak testing, kita tidak melindungi sesama kita.
Jadi tolong kita testing.
Pak, terakhir mungkin Bapak ada himbauan.
Tadi terkait dengan bagaimana ke depannya.
Warga Indonesia terutama mungkin tadi.
Bapak menekankan testing, tracing.
Itu merupakan salah satu hal.
Yang penting di mana masyarakat kadang-kadang.
Mempunyai stigma negatif nih Pak kalau mereka.
Terkonfirmasi positif, mereka enggan.
Juga berkoordinasi dengan tim Satgas.
Kemudian juga mereka merasa enggan untuk.
Melakukan tes, mungkin Bapak bisa memberikan himbauan.
Terkait hal ini, Pak?
Statistik ya penyakit ini.
Itu kalau dari 100.
Ada OTG dan kemudian.
Ke ICU dan sekitar 1,7%
Ini jauh lebih rendah dibandingkan.
Banyak penyakit pandemi lain.
Seperti HIV atau TBC.
Jadi nggak usah khawatir kalau.
Misalnya masyarakat kemudian terkena.
Nggak usah kita melihat.
Bahwa teman-teman kita, saudara kita.
Yang terkena itu sebagai.
Orang yang harus dijauhi.
Yang penting sekali lagi.
Tes cepat supaya kita bisa.
Tahu kita kena atau tidak cepat.
Isolasi dan mengurangi laju penularan.
Di setiap pandemi.
Yang paling penting adalah bagaimana.
Kita bisa mengurangi kecepatan.
Laju penularan agar jumlah.
Orang yang masuk rumah sakit.
Itu tidak pernah melebihi kapasitas.
Sistem kesehatan kita.
Mungkin pesan saya yang terakhir.
Ini akan ada liburan lagi.
Kita udah lihat nih liburan Nataru.
Langsung ada naik tinggi bulan Februari.
Liburan Lebaran ada naik tinggi juga.
Di bulan ini, tolong.
Akan ada liburan sekolah, liburan Idul Adha.
Dan liburan-liburan ke depannya.
Kesehatan, jangan sampai kita
Terlalu mobilitasnya ke mana-mana.
Sehingga nanti akan terjadi penularan lagi.